Setelah ditetapkan sebagai tersangka kasus pornografi.
Firza Hussein masih tetap harus menjalani pemeriksaan di Mapolda Metro Jaya.
Penyidik akan kembali meminta keterangan Firza sebagai tersangka hari ini.
Meski statusnya telah dinaikkan menjadi tersangka, polisi belum tentu akan menahan Firza.
Menurut Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Argo Yuwono,
Penanganan Firsa tergantung dari pertimbangan penyidik.
Polda Metro Jaya menetapkan Firza Hussein sebagai tersangka dalam kasus konten pornografi.
Pada percakapan WhatsApp yang diduga melibatkan dirinya dan pimpinan FPI Rizik Sihab.
Berdasarkan pemeriksaan ahli telematika, percakapan yang diduga antara Firza dan Rizik itu adalah asli.
Firza dijerat undang-undang pornografi dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun penjara.
polda metro jaya menerima laporan terkait penyidik yang terjadi di mapolda metro jaya
Polda Metro Jaya menerima laporan terkait dugaan penyebaran percakapan berkonten pornografi.
Yang mengatasnamakan Rizik Sihab dan Firza Hussein.
Laporan itu awalnya dari beredar screenshot percakapan bermuatan pornografi.
Yang diduga antara Rizik Sihab dengan seorang wanita yang diduga sebagai Firza.
Screenshot itu beredar dan menjadi viral sejak akhir Januari lalu.
Firza Hussein pernah dipanggil dalam kasus itu, namun dirinya berhalangan hadir karena sakit.
Sejauh ini polisi sudah memeriksa lebih dari 20 saksi.
Termasuk saksi ahli dalam kasus konten bermuatan.
Muatan pornografi yang diduga melibatkan Rizik Sihab itu.
Kasus dugaan pornografi yang melibatkan Rizik Sihab dan Firza memasuki babak baru.
Firza Hussein sebagai pengirim konten resmi ditetapkan sebagai tersangka.
Sementara Rizik Sihab masih berstatus sebagai saksi.
Lalu apakah penerima konten bisa dijerat hukum yang sama?
Kita akan berbincang dengan ahli pidana dari Universitas Indonesia Eva Ajani Zulfa.
44 tahun 2008 tentang pornografi yang menarik untuk dipertanyakan.
Baik Mbak Eva, Mbak Eva yang menarik adalah mengenai tadi penetapan undang-undang pornografi yang menjerat Firza sendiri.
Lalu yang menarik adalah di sini memang apakah seandainya misalkan ini ya Mak, seseorang melakukan chatting dengan pihak lain.
Kemudian memang ada berkonten sesuatu yang bersifat pornografi.
Tetapi itu adalah ranah pribadi, lalu tiba-tiba tersebarlah di semua sosial media.
Lalu apakah ini memang bisa menjadikan pelaku tersebut sebagai tersangka dan terjerat undang-undang pornografi?
Kalau kita merujuk kepada undang undang pornografi, khususnya pasal 4 ya.
Di sana dikatakan ada beberapa perbuatan yang sebetulnya menjadi alternatif.
Salah satunya adalah membuat, memproduksi dan seterusnya dan seterusnya.
Yang sering menjadi permasalahan adalah apakah dengan membuat satu.
Katakanlah satu benda atau membuat satu tayangan yang berbau pornografi dalam konteks ini.
Kita bisa katakan bahwa sudah masuk ke dalam undang-undang ini.
Secara normatif ya barangkali membuat sesuatu yang isinya adalah berbau pornografi.
Tetapi dalam konteks hukum pidana memang ada, kita harus pahami ada ranah privat dan ada ranah publik.
Oleh karena itu, baik kalau kita bicara tentang KUHP.
Kita bicara juga tentang undang-undang pornografinya.
Kita bicara juga misalnya dengan Undang-Undang ITE.
Yang menjadi unsur yang menentukan adalah apakah kemudian konten pornografi itu disebarluaskan atau tidak.
Kita bisa pakai katakanlah untuk di muka umum kalau pakai bahasa KUHP-nya ya.
Atau kita bisa pakai mendistribusikan atau mentransmisikan dalam undang-undang ITE.
Jadi itu yang menentukan.
Jadi ini adalah tadi memang ada variable sesuatu yang bersifat privacy.
Sesuatu yang bersifat publik.
Lalu yang menarik ketika misalkan tadi Anda katakan mentransfer ataupun mendistribusikan.
Dalam artian ini kan menggunakan WhatsApp.
Pasti ada transfer informasi dari pihak satu ke pihak lainnya.
Anda memperkirakan bahwasanya kasus ini bisa memang menjerat.
Terduga karena dia secara sengaja mentransfer WhatsApp tersebut kepada pihak lain.
Ya, saya tidak begitu paham dengan teknologi sebetulnya ya.
Dugaan kuat adalah si pemilik HP tentunya yang akan menjadi tersangka utama dalam satu penyebarluasan.
Atau distribusi sesuatu yang pornografi katakanlah itu.
Tetapi kita harus paham yang sebagai pelaku yang ditunjuk oleh undang-undang dalam konteks pornografi.
Sebetulnya bukan aktor atau artis.
Dia bisa saja menjadi orang yang turut serta di dalam konten pornografi itu.
Utamanya adalah orang yang menyebarluaskan itu.
Sehingga kalau kita bicara tentang konten pornografinya yang menjadi isu.
Yang utama adalah siapa sesungguhnya pihak yang menyebarluaskan satu.
Katakanlah satu gambar atau satu film atau satu.
Katakanlah seperti tadi percakapan yang berbau pornografi.
Undang-undang pornografi sangat detail menyatakan bahwasanya tidak hanya dalam bentuk gambar.
Tapi juga konten percakapan yang berbau asusila bisa menjadikan seseorang tersangka.
Dalam undang-undang pornografi.
Lalu yang menarik adalah apabila nih Mbak.
Seseorang memproduksi sesuatu dengan pihak kedua.
Kemudian pihak pertama mungkin si wanita ataupun pria.
Menyatakan bahwasannya ini jangan disebarluaskan.
Dalam pasal tadi yang saya baca Undang-Undang ITE pasal 6 Undang-Undang Pornografi nomor 4 tahun.
2008 dikatakan bahwasanya apabila pihak pertama ataupun kedua menyatakan jangan disebarluaskan.
Tetapi ada pihak kedua menyebarluaskan.
Maka si pihak pertama akan terbebas dari jeratan undang-undang pornografi.
Tadi saya katakan aktor utama adalah orang yang menyebarluaskan, bukan si A.
Bukan orang yang kemudian melakukan konten pornografi.
Atau orang yang melakukan percakapan yang kontennya adalah pornografi.
Tapi orang yang menyebarluaskan.
Sementara siapa yang bercakap?
Itu kan tergantung kepada apakah dia menjadi peserta, ya bahasa hukum pidana, peserta dalam tindak pidana tersebut.
Syarat peserta adalah bahwa ada pengetahuan dan ada kehendak yang sama.
Kalau tidak ada pengetahuan.
Dan tidak ada kehendak yang sama dengan si pelaku fisik ini.
Si orang yang menyebarluaskan tadi.
Kita tidak bisa katakan dia sebagai pelaku delik.
Tadi di awal perbincangan Anda katakan biasanya screenshot dilakukan sendiri oleh si pengguna.
Itu yang sepengetahuan saya yang awam ini.
Kalau kita melihat mungkin tahun 2010 Mbak Eva ingat ada kasus Ariel dengan video porno yang beredar viral.
Kemudian Ariel menyatakan bahwasanya konten ataupun dokumen video porno tersebut hilang.
Meskipun juga dia dikenakan undang undang pornografi.
Lalu Anda melihat apakah nanti si penerima konten tersebut bisa berdalih bahwasannya dia bukan memproduksi.
Dia memang merequest minta tersebut.
Tapi bukan dia yang menyebarluaskan.
Dalam undang-undang agak berbeda dengan undang-undang ITE atau KUHP.
Seperti tadi yang saya katakan dalam undang undang pornografi.

Membuat sudah merupakan satu perbuatan atau satu tindakan.

Oleh karena itu syarat membuat inilah yang kemudian menyebabkan Ariel.
Akhirnya menjadi seorang terpidana dalam kasus ini.
Saya tidak tahu apakah itu kemudian dipakai juga di dalam kasus yang sekarang ini. Ya.
Jadi masalahnya kalau berbeda dengan undang-undang ITE maupun KUHP.
Kata mentransmisikan, mendistribusikan atau menyebarluaskan itu.
Itu tidak menjadi isu ketika kita bicara soal pornografi.
Tetapi dalam undang-undang pornografi.
Perbuatan membuat satu konten yang isinya pornografi sudah dianggap sebagai satu tindak pidana. Oke, baik.
Kalau tadi Anda katakan ada pasal berlapis.
Ataupun ada undang-undang, tidak hanya undang-undang pornografi.
Tapi juga undang-undang ITE yang akan menjerat terduga penyebar maupun pembuat konten tersebut.
Lalu Anda melihat antara dua undang-undang ini yang paling sangat relevan mungkin ketika Anda coba melihat.
Menganalisa sesaat seperti apa ini?
Kalau dalam hukum pidana ini yang kita sebut sebagai Enda Zusammenlauf.
Atau satu perbuatan yang melanggar beberapa ketentuan undang-undang.
Mana yang dipergunakan?
Rujukannya sebetulnya ada di pasal 63 ayat 1 KUHP yang menjadi lebih khusus.
Nah, kekhususannya yang mana dalam konteks ini tentunya.
Kata pornografi atau unsur pornografi ada di dalam undang undang pornografi.
Ada juga dalam Undang-Undang ITE.
Tetapi yang menjadi lebih khusus dari Undang-Undang ITE.
Sehingga dalam asas lex specialis sistematis yang dikenal di dalam hukum pidana.
Kita bisa menunjuk bahwa undang-undang ITE itu menjadi lebih khusus dibanding undang-undang pornografi.
Undang-undang pornografi sangat luas cakupannya ya.
Bahkan konten pembicaraan tidak hanya berbentuk foto siluet bahkan ya.
Gambar sesuatu yang bersifat bahkan pun Bisa membuat seseorang terjerat undang-undang pornografi. gerak tubuh saja sudah cukup.
Lalu seperti apa sih Mbak memberikan sebuah.
Klarifikasi ataupun sesuatu yang sifatnya sangat lebih awam untuk dimengerti orang gitu.
Karena undang-undang ini begitu luas cakupannya.
Dalam konteks ini selalu kita bicara yang mana yang lebih khusus.
Kita bicara soal materi perkaranya sebetulnya.
Dibanding dengan KUHP yang umum sifatnya.
Menyebarluaskan pornografi, katakanlah pasal 282.
Kemudian undang-undang pornografi dari namanya saja sudah lebih khusus.
Undang-undang pornografi meskipun perbuatannya.
Diatur dengan baik.
Banyak dan rinci sekali di sana.
Tetapi alatnya diatur dalam Undang-Undang ITE.
Oleh karena itu kita bisa mengatakan.
Pornografi yang dimaksud dalam KUHP dan undang-undang pornografi diatur dalam undang-undang ITE.
Ketika dua undang undang yang lain tidak membicarakan tentang alat.
Tetapi Undang-Undang ITE bicara tentang bahwa itu dilakukan dengan sarana teknologi.
Maka kita pakai undang-undang ITE.
Itu patokannya untuk mengatakan ini lebih khusus.
Tapi lalu ke depannya nanti apabila memang ada pasal berlapis.
Berarti ada dua undang-undang pornografi dan ITE.
makanya yang dikedebankan dulu adalah undang undang ite
Dalam pengusutan kasus ini.
Yang menarik ini tadi ada dua pihak.
Pihak pertama yang salah satu pihak yang lain.
Melakukan permintaan terhadap pihak kedua untuk mengirimkan konten berbau pornografi.
Jadi asumsinya pihak yang meminta tersebut bisa juga dijerat?
Tadi saya katakan dalam tindak pidana bisa dilakukan oleh beberapa orang.
Sepanjang tadi saya katakan.
Ada pengetahuan bersama bahwa ini adalah satu perbuatan yang namanya tindak pidana.
Dan ada kehendak bersama dari para pihak-pihak itu.
Itu yang mengikat mereka untuk sama-sama bertanggung jawab.
Kemudian tadi Anda sempat kita berbincang sebelumnya.
Kalau undang-undang pornografi hukumannya maksimal bisa 12.
Sementara undang-undang ITE jauh lebih rendah.
Apakah memungkinkan nanti justru malah hanya dijerat dengan undang-undang ITE dibandingkan undang-undang pornografinya untuk?
Tadi saya merujuk kepada ketentuan di dalam pasal 63 ayat 2 KUHP.
Yang dikatakan di sana adalah yang lebih khusus.
Yang lebih khusus itulah yang kemudian dijerat.
Kita tidak bicara soal maksimal pidana.
Mana yang lebih ringan, mana yang lebih berat.
Tetapi yang lebih khusus.
Tetapi kita bisa saja merujuk misalnya.
Ada argumentasi lain.
Ini kan sama-sama khusus.
Kalau sama-sama khusus.
Mestinya yang dipakai yang mana?
Yang sama-sama khusus.
Hakim bisa saja merujuk kepada pasal 63 ayat 1 KUHP.
Dari dua undang-undang ini.
Nah, dua argumentasi itu sebenarnya sama-sama sahih.
Kita tinggal lihat argumentasi dari para penegak hukum aja.
Untuk mengedamkan yang lex specialis sistematis.
Atau dalam konteks yang lebih berat.
Mbak Eva, kalau tadi kita sempat bicara bahwasanya memang ada permintaan dari pihak kedua.
Mengenai penyebar apa.
Pengiriman.

Ini merupakan landasan hukum yang kuat bagi pihak kepolisian untuk menjemput paksa Rizik.
Terkait dengan konten pornografi ini.
Karena dia salah satu yang meminta konten tersebut.
Kalau kita bicara ada pengetahuan bersama.
Ada kehendak bersama tadi ya.
Artinya ada ketentuan di dalam turut serta melakukan tindak pidana.
Atau semuanya pihak.
Bisa lebih dari dua sebetulnya.
Pihak-pihak itu sama-sama sebagai pelaku.
Dalam konteks hukum pidana.
Kalau di tahun 2010 kasusnya Ariel mungkin juga dengan pasangannya waktu itu.
Pasangannya tidak mendapatkan hukuman penjara.
Hanya menjadi saksi.
Lalu apakah kondisi seperti ini masih bisa berlaku sama? Tiap.
Saya selalu mengatakan tentunya tiap peristiwa.
Tiap yang namanya peristiwa pidana ada karakteristiknya tersendiri sendiri.
Dalam pengertian bagaimana proses pembuktian.
Apakah orang ini dianggap sebagai peserta.
Atau dia sebagai orang yang katakanlah tidak dapat dipertanggungjawabkan.
Karena dia hanya semata-mata orang yang disuruh saja.
Atau ada dasar penghapus pidana yang melekat pada dia.
Atau ada unsur yang sebetulnya tidak terpenuhi.
Sehingga dia tidak bisa dikatakan sebagai pelaku tindak pidana.
Saya tidak tahu dalam kasus Ariel.
Karena kita tidak pernah mendapat penjelasan kenapa kemudian kawan pelakunya.
Yang sama-sama dalam perbuatan.
Melakukan tindakan pornografi itu tidak dijerat hal yang sama.
Kita tidak bisa menduga-duga itu.
Saat ini memang Rizik Sihab masih ditetapkan sebagai saksi terhadap kasus ini.
Lalu Anda melihat dengan penjemputan paksa tersebut.
Merupakan salah satu langkah yang ideal dari pihak kepolisian.
Untuk mengungkap kasus ini secara lebih gamblang?
Saya kira kalau sah sah saja.
Petugas penegak hukum.
Ketika dia sudah menemukan adanya bukti permulaan yang cukup.
Dan kemudian bisa menentukan.
Seorang menjadi tersangka.
Maka istilahnya upaya paksa sebetulnya ya.
Upaya paksa berupa penangkapan, penahanan.
Itu bisa saja dilakukan.
Baik, Mbak Eva, ini terakhir ya.
Apakah undang-undang pornografi selalu dibarengi dengan undang-undang ITE?
Mengingat sekarang kan teknologi merupakan salah satu media.
Dalam penyebaran maupun dalam memperbanyak informasi berkonten pornografi.
Kalau dikatakan selalu.
Saya harus hati-hati di sini.
Saya kira tidak selalu.
Meskipun kita tidak bisa mengelak bahwa tren sekarang orang lebih mengedepankan teknologi.
Di dalam kehidupan sehari-hari, mulai dari pesan makanan.
Sampai kemudian pergi ke mana pun gitu ya.
Kita melalui teknologi informasi.
Jadi ada kesan seolah-olah pornografi itu juga terkait dengan ITE.
Padahal pornografi bisa saja berdiri sendiri.
Dalam hal itu tidak menggunakan teknologi yang namanya.
Alat yang namanya teknologi ini.
Jadi kalau orang memasang poster di tengah pasar.
Atau kemudian ada berita di dalam surat kabar.
Yang isinya adalah konten pornografi.
Kita tidak selalu menyadarkan pada undang-undang ITE.
Baik, terima kasih buat perbincangannya kali ini.
Membuka wawasan terkait dengan undang-undang pornografi dan juga ITE.
Terima kasih untuk waktunya Mbak Eva Ajani.
Selaku ahli hukum pidana dari Universitas Indonesia.
Dan sesaat lagi CNN Indonesia News Desk akan kembali dengan informasi.
Bagaimana jadinya jika ada sebuah mesin jual otomatis?
Yang menawarkan mobil-mobil mewah.
Tetaplah bersama kami.